Kembalikan cawan itu.
Keluar dari tubuh sahabat.
Cawan ini bukan milikmu.
Ada kekuatan jahat yang merasuki tubuhnya.
Keluar dari tubuh Basi.
Atau kalau tidak,
Aku yang akan memaksamu.
Sudah, sudah, cukup.
Kenapa aku tiba-tiba merasakan panas ya?
Dasar kera kecil nakal.
Awas aja kalau kamu ketemu.
Akan aku jadikan rembayek.
Itu suara siapa, Den?
Kenapa banyak menangis di hutan ini, Den?
Itu hanya suara dari orang-orang desa setempat.
Yang terbawa ke sini.
Aku menembak dua harimau anaknya.
Dan satu induknya di sini.
Tapi sekarang mereka tidak ada.
Pasti ada yang mengambil mereka.
Cepat cari bangkai harimau itu.
Ada ular hitam, Den.
Apa aku yang sudah gila?
Ularnya ke mana dan lari ya?
Ular itu pasti sudah lari.
Basir, bangunlah.
Bangunlah, Basir. Aku memanggilmu.
Sekarang lakukan apa pun yang aku perintahkan padamu.
Ambil cawan Rogo Sukmo. Cepat!
Ambil, Basir. Cepat ambil.
Mau dibawa ke mana cawan itu sih?
Biar aku saja yang menjaga cawan ini.
Nanti gara-gara cawan ini kamu terganggu tidurnya.
Biar aku yang menjaganya.
Sudah, tidak apa-apa, Bara.
Nanti kalau ada apa-apa, aku bangunin kamu ya.
Sudah kubilang, biar aku saja.
Kembalikan cawan itu.
Keluar dari tubuh sahabat.
Ada kekuatan jahat yang merasuki tubuhnya.
Keluar dari tubuh Basir.
Atau kalau tidak, aku yang akan memaksamu keluar.
Aku yang terlebih dahulu menghabisi kalian. Yap, ya, yap.

untuk produktivitas siapa sendiri
Ini saatnya kalian berdua beraksi.